Bila makanan Indonesia identik dengan sambal, nah makanan Italia identik dengan tomat.
Keberadaan tomat dalam dunia kuliner orang Italia telah menjadi tradisi sejak dulu.
Koresponden Roni Satria mengajak Anda mengenal lebih jauh peran tomat sebagai bintang utama dalam masakan Italia.
Ibarat DNA, tomat begitu mendarah daging bagi warga Italia.
Tumbuhan bernama ilmiah Solanum lycopersicum itu menjadi simbol keahlian memasak orang Italia.
Tomat yang merupakan tanaman khas suku Aztec tiba di Italia pada pertengahan 1500-an.
Tomat dibawa ke Eropa oleh orang-orang Spanyol saat menjajah Amerika.
Eratnya kaitan antara tomat dan Italia sesungguhnya baru dimulai sejak abad

Karena dulunya tomat justru dianggap sebagai buah beracun.
Akan bertemu dengan Siapa? Siapa?
You asking me where I stock my tomato?
Hey, you wanna see? Are you curious? You
Know what I want. I know you Yeah.
Looking for tomato.
Karena makanan makanan Italia itu kalau nggak ada tomato.
Nggak bisa makan.
Nggak bisa makan. Very cold.
Michele mengajak saya ke gudang anggur tradisional miliknya.
Di ruangan.
Bersuhu 10 derajat Celcius itulah ia menyimpan tomatnya.
Is my tomato, see?
You wanna bite? Very.
Warna merah tomat tentu saja menggoda saya untuk langsung mengunyahnya.
Hidangan pertama yang dibuat Michele untuk saya adalah bruschetta.
Bruschetta merupakan antipasto atau sajian pengantar berbahan dasar roti panggang.
Dengan topping campuran potongan tomat, garam,
Basil, dan minyak zaitun.
This is our bruschetta.
Now, are you ready to test a bit?
Of course. Are you scared? Are you scared that it's salty?
Yeah, I believe because you mentioned before. Try. Okay, let me try it. Coba ya. It's salty.
Right.
sedikit tapi benar
tapi tomatnya membuatnya seperti naturalisasi
SD. Oke. Like.
Tell me about this, Pak. Now with this we prepare the bruschetta.
I show you.
Bruschetta dalam bahasa Italia, bruscheria,
Berarti dipanggang di atas batu arang.
Konon, roti tersebut merupakan nenek moyang garlic bread atau roti bawang putih.
Dengan membubuhkan oregano atau tanaman herbal sebagai penyedap makanan, Absorb.
Aroma bruschetta semakin menggugah selera.
We use olive oil a lot and.
Oregano.
A nice bunch of oregano.
Ready for you.
Now we go to prepare the tomato with spaghetti, right?
Selain tomat segar, tomat kaleng juga digunakan di masakan Italia.
Bukan tanpa alasan, pengalengan tomat dimaksudkan mengantisipasi musim dingin.
Di mana tomat tidak berbuah.
Ronnie, now you try by yourself.
kamu hanya perlu menggulung

cukup menggulung tomat
So just squish. Just squish all the, yeah, Squish the tomato. Vai, vai. Squish, squish. Like this? Yeah, just make it pop. Okay. So what is it for, the squeezing thing?
jadi kenapa kamu menggulung
kamu tidak bisa memasak semua tomat
kamu harus membuat sos
tapi kami tidak menggunakan blender
We just use like this because I like.
To feel the piece of tomato when you eat.
Usai meremas pulp atau daging tomat, Iya.
Michele kemudian menyiapkan bahan membuat spaghetti pomodoro.
This bubbling, in Italy we call PPR.
Oke.
So the tomato must be cooking slowly.
Sebagai pasta yang cepat dibuat dan bertekstur ringan,
Memasak spaghetti pomodoro memakan waktu tak lebih dari 15 menit.
Kelekatan Michele dengan tomat lantaran
Ia berasal dari Italia bagian selatan dengan iklim hangat.
Yang membuat tomat tumbuh subur.
We may prepare before.
Sementara Italia bagian utara
Makanan umumnya menggunakan mentega dan keju.
Italia memiliki budaya produksi keju.
Dan menjadi salah satu produsen keju terbesar.
Dengan produksi 1,3 juta ton per tahun.
Salah satunya Grana Padano.
Keju ikonik ini merupakan pasteurisasi susu sapi bertekstur keras.
Bentuknya besar, menyerupai gentong.
Menjadikannya dengan mudah diolah langsung tanpa harus memotongnya.
Aksi Michele mengeruk keju dan mengolah pasta di atas keju Grana Padano
Together. Happy survivor.
Pria yang sudah menginjakan kakinya di Indonesia sejak 1997 itu.
It's because of the queen.
dan pada dasarnya
ketika perempuan datang
The queen come, they ask the chefs to cook.
Something in honor of the Margherita.
White and red, like the Italian.
Flag. Oke. Ini.
Name it Margherita.
In honor.
So the red one considered as tomato.
The white one, 'cause that's
And then the green one. The
The Italian flag was made because of pizza margherita.
They don't make a pizza margherita because the Italian.
Like
Never mind. This is
Michele juga tak lupa mengajarkan saya cara menyantap spaghetti ala orang Italia.
Yakni dengan memutar-mutar pasta hingga ukurannya cukup untuk satu kali gigitan.
Alat yang digunakan adalah garpu, bukan sendok atau pisau.
Orang Italia meyakini mematahkan pasta merupakan sebuah pantangan.
You can do it without spoons. Yeah. Yeah, like this. And Why you stir it like this? Why? Is there any like philosophy behind it? because if you can roll it very good, you can put it in your mouth. Okay.
ini tidak polis
Tak hanya sarat akan nilai historis,
Masakan Italia telah menjelma menjadi tradisi otentik yang tersohor seantero dunia.
Hanya dengan bahan sederhana, dibalut cerita di balik kehadirannya.
Masakan Italia menawarkan cita rasa istimewa.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.